Berikutnya, kurang dari 10 jam, polisi meringkus tersangka pembacokan mantan Ketua Komisi Yudisial dan anaknya yang terjadi di Bojong Soang pada Selasa sore kemarin.
Dari hasil pemeriksaan terungkap jika tersangka melakukan aksinya karena berniat menguasai barang berharga milik korban.
Petugas dari Satuan Reserse dan Kriminal Polresta Bandung menangkap tersangka pembacokan terhadap Jaja Ahmad Jayus.
Mantan Ketua Komisi Yudisial periode 2018-2020 serta anak perempuannya yang terjadi di perumahan Griya Bandung Asri 2 pada Selasa sore.
Tersangka diketahui berinisial A ditangkap di tempat persembunyiannya di kawasan Mekarwangi, Muhammad Toha, Kota Bandung pada Selasa malam.
Hal itu setelah polisi mengantongi nomor kendaraan sepeda motor yang digunakan tersangka saat melakukan aksinya.
Dari keterangan tersangka, ia awalnya hanya berniat menguasai barang berharga milik korban untuk membayar hutang.
Tersangka kemudian nekat melukai Jaja dan putrinya karena korban melawan saat ia melakukan aksinya. Untuk motif, setelah kita bisa mengamankan tersangka, kami kaitkan dengan alat bukti, barang bukti di TKP, bahwa
Karena yang bersangkutan terlibat hutang.